Komisi Pemilihan Umum di sejumlah daerah di Indonesia menggelar rapat pleno pada Jumat.
Rapat pleno digelar untuk menindaklanjuti laporan dugaan daftar pemilih tetap ganda menjelang pemilu 2019.
Komisi Pemilihan Umum Provinsi Jawa Barat menggelar rapat pleno verifikasi daftar pemilih tetap hasil perbaikan pada Jumat sore.
Rapat pleno digelar menindaklanjuti laporan adanya dugaan daftar pemilih tetap ganda menjelang pemilu 2019.
Dari hasil rapat pleno, terdapat pengurangan jumlah DPT di Jawa Barat yang sebelumnya berjumlah 32.636.846 pemilih.
Kini berkurang menjadi 32.482.000 pemilih tetap yang akan memberikan suara pada pemilu 2019.
Menurut Komisioner KPU Jabar, adanya DPT ganda di Provinsi Jawa Barat.
Karena sejumlah faktor seperti tak tercatatnya perpindahan penduduk.
Adanya identitas ganda, serta adanya kesalahan penulisan nomor induk kependudukan warga di lapangan.
Data-data yang diduga memiliki kegandaan alhamdulillah sudah kita bersihkan.
Kurang lebih dari total rekomendasi 190 ribuan, kita sudah bersihkan 183 ribu dan sudah kita verifikasi.
Sudah kita tetapkan yang sekarang yang baru.
Dan insya Allah ini menjadi bagian dari proses komitmen kita bersama untuk meningkatkan.
Kualitas data pemilih ke depan untuk pemilu 2000.
Tak hanya di Jawa Barat, KPU Provinsi Jawa Timur juga menggelar rapat pleno dengan Bawaslu Jawa Timur.
Perwakilan partai politik dan peserta pemilu di Surabaya, Jawa Timur pada Jumat sore.
Rapat koordinasi ini digelar setelah Bawaslu Jawa Timur menemukan adanya data ganda sebanyak
Pada daftar pemilih tetap atau DPT.
Dari hasil rapat pleno, jumlah DPT berkurang menjadi 30.490.000 jiwa.
Dari sebelumnya DPT Jawa Timur ditetapkan sebanyak 30.554.000 jiwa.
Terdapat sekitar 56 ribu data ganda yang memiliki kesamaan nama dan nomor induk kependudukan.
Kemudian juga dari Bawaslu Provinsi kemarin menyampaikan ada 300 ribuan.
Data-data itu setelah kita lakukan proses verifikasi.
Jadi verifikasi dengan melibatkan, dengan mengajak juga dari kawan Bawaslu maupun partai politik di tingkat kabupaten kota.
Kita.
Temukan memang yang ganda kurang lebih 56.000.
Jadi dari total angka-angka tersebut, setelah kita verifikasi, ketemu yang memang ganda itu 56 ribuan.
Sementara di Sulawesi Barat, Komisi Pemilihan Umum Daerah Kabupaten Mamasa menggelar rapat pleno penetapan daftar pemilih tetap atau DPT pada Jumat malam.
Rapat pleno ini dihadiri oleh Bawaslu Kabupaten Mamasa, perwakilan partai politik serta unsur terkait lainnya.
Dari hasil rapat pleno.
Daftar pemilih tetap hasil perbaikan untuk pemilu 2019 Kabupaten Mamasa sebanyak 114.406 pemilih yang tersebar di 17 kecamatan pada 585 tempat pemungutan suara.
Hasil rekomendasi yang diberikan ke kami 1.500 lebih oleh Bawaslu itu sudah ditindaklanjuti bersama dengan PPL di lapangan.
Dan hasilnya itu sudah kita lihat bersama ada berapa perubahan.
Sebelumnya, Bawaslu menemukan adanya data ganda sebanyak 1.500.
Data yang umumnya mengalami kesamaan pada nama, nomor induk kependudukan, dan tempat tanggal lahir.
Tim khusus Prabowo Sandi sebelumnya pernah mengklaim adanya data 8 juta pemilih ganda.
Namun Komisi Pemilihan Umum memastikan daftar pemilih ganda tidak sebanyak itu.
Dan masih dalam proses penyempurnaan data pemilih tetap hingga 16 September mendatang.
Data pemilih tetap menjadi hal paling mendasar tentang kependudukan dan hak pilih.
Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon menyayangkan masih ada temuan DPT ganda jelang Pilpres yang dapat mengganggu kualitas demokrasi di Indonesia.
Fadli juga berharap pencegahan DPT ganda dapat menutup celah kecurangan dan mempresentasikan suara rakyat, bukan suara siluman.
Komisioner KPU Firian Aziz memastikan tak ada lagi jumlah DPT ganda.
Sampai rapat pleno penetapan rekapitulasi DPT HP pada 16 September mendatang.
Kalkulasi kami terakhir.
Di bawah 2%.
Kita mendorong di bawah 1%.
Sampai dengan rapat nanti tanggal 16.
Harapannya dengan demikian 0 koma.
Adanya temuan DPT ganda oleh tim khusus Prabowo Sandi dinilai sebagai motif politik oleh koalisi Jokowi Ma'ruf.
Sekretaris Tim Ses Jokowi Maruf Hasto Kristianto menyarankan DPT ganda yang telah ditemukan sebaiknya diberikan kepada KPU.
Menurut Fadli, masalah DPT menjadi persoalan semua kandidat.
Dan semua partai politik untuk menjaga kualitas demokrasi.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Vina Nabilah di gedung KPU Jakarta. Vina, selamat siang. Vina, terkait adanya kabar terkait DPT ganda ini, apakah KPU sudah mengeluarkan hasil pemeriksaan atau pengecekan dari kabar ini, Vina? Selamat siang, Fani. Hingga saat ini memang KPU masih terus memverifikasi data pemilih tetap ganda yang terus diverifikasi melalui dua cara.
Itu melalui sistem dan juga melalui pengecekan langsung.
Hingga saat ini dialog yang masih berlangsung yaitu data pemilih tetap ganda dengan tema menyelamatkan hak pilih.
Yang dihadiri oleh Vivian Aziz dari Komisioner KPU.
Kemudian ada Titi Farhani yang merupakan pengamat data.
Abdi Akbar dari Aliansi Masyarakat Awam Nusantara.
Dan juga ada Harun Hussein dari pengamat data pemilih.
Dari diskusi yang memang berlangsung dari pukul 8 hingga saat ini.
Ada 3 poin yang disampaikan dari komisioner KPU bahwasannya ada beberapa.
Atau dari data internal KPU ada 1 juta data pemilih tetap ganda yang terus diverifikasi hingga saat ini.
Dan sebenarnya ditargetkan akan selesai pada 15 September atau pada hari ini.
Namun tadi tetap di.
Namun tadi dari Komisioner KPU.
Menyampaikan bahwasannya hal tersebut masih terus diverifikasi.
Karena dari data internal juga disampaikan tadi dari DP4 ada sekitar 196 juta data dari DP4.
Dan dari data tersebut KPU memiliki data internal sekitar 1 juta data pemilih tetap ganda.
Dan nantinya KPU kemudian Bawaslu dan juga kementerian terkait masih terus memverifikasi terkait dengan data-data ganda tersebut.
Ada pun cara yang dilakukan KPU yaitu melalui secara sistem.
Yang artinya apabila ada dua data ganda, baik itu dari nama.
tanggal lahir kemudian nomor penduduk yang memiliki data yang sama persis nanti akan dihapus secara otomatis

Yang memiliki data yang sama persis nanti akan dihapus secara otomatis.
Kemudian cara kedua yaitu melalui pengecekan.
Yaitu apabila terdapat nama, kemudian tanggal lahir dan nomor induk yang berbeda akan dicek langsung di daerah yang memiliki data ganda tersebut.
Ada tiga poin daerah yang terus dipantau atau menjadi fokus pemeriksaan data pemilih tetap ganda, yaitu.
ada kalimantan kemudian jawa tenggara dan jawa barat
Kemudian Sulawesi dan juga Papua.
Dan Fani, sampai saat ini mengenai data atau mengenai keputusan atau pembatalan MA mengenai PKPU tersebut.
Sebenarnya dari KPU masih mendapatkan rilis saja, belum mendapatkan penyampaian langsung dari MA.
Sehingga KPU masih terus memverifikasi data-data atau data pemilih tetap ganda untuk menuju ke pemilih di 2000.
Ya, lalu Vina, terkait Mahkamah Agung yang memperbolehkan begitu para mantan narapidana korupsi untuk mencalonkan diri sebagai anggota legislatif.
Apa tanggapan KPU terkait hal ini, Vina?
Ya, tadi Vivian Aziz sempat menyampaikan di sela dialog yang berlangsung pada hari ini bahwasannya memang KPU masih baru saja mendapatkan rilisnya saja.
Namun belum menindaklanjuti proses selanjutnya.
Dalam hal ini memang ada beberapa pembahasan yang dibahas juga, bahwasannya nanti KPU akan terus membuka dialog juga.
Atau membuka dialog kepada Bawaslu dan juga MA mengenai peraturan para mantan koruptor atau juga penjahat atau yang pernah mengalami kasus narkotika.
yang berkaitan dengan keputusan
Akhirnya diperbolehkan untuk mencalonkan diri sebagai caleg.
Namun dari KPU sendiri nantinya akan memverifikasi kembali atau menunggu kembali dari rilis yang baru saja didapatkan MA yang diberikan kepada KPU.
Baik, terima kasih Vina Nabila atas laporan langsung Anda dari KPU Jakarta.